Bicara soal pilkada, semakin dekat pilkada serentak, maka potensi penyebaran informasi hoax juga bisa meningkat dan menjadi ancaman bagi kualitas demokrasi kita.
Hoaks dan informasi palsu bukanlah barang baru yang dijadikan senjata dalam pilkada.
Tapi mengapa modus ini selalu ada? Sulitkah membendungnya? Kita akan coba bahas pada malam hari ini terkait dengan hoax dan juga informasi palsu di momentum pilkada.
Bersama dengan Prof. Widodo Muktio, Dirjen Informasi dan Komunikasi Publik dari Kemenkominfo.
Prof Widodo, selamat malam Prof. Apa kabar Prof?
Selamat malam, Mas Renat. Baik. Baik, sehat, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Prof Widodo, kita bicara ini pilkada semakin dekat ya Prof, sekitar kurang lebih 2 minggu lagi lah akan hari H pilkada serentak.
Ada temuan-temuan terbaru, Prof, dari Kominfo berkaitan dengan informasi yang beredar di masyarakat, apalagi ini informasi hoax.
Apa isu, Prof, yang paling mencuat di momentum pilkada ini, isu-isu hoax ya, yang kemudian ini beredar di masyarakat?
Terima kasih. Jadi memang hoax ini tidak lepas dari persoalan kita, termasuk persoalan dunia.
Tapi buat kita Pilkada 2020 ini hoax juga menjadi perhatian serius kita karena hari ini saja itu ada 8 hoax yang ada di medsos dan di online kita.
Dan saat ini sedang kita tangani bersama-sama dengan Bawaslu.
Kalau totalnya ada 39 hoax yang sudah kita tangani bersama-sama dengan Bawaslu.
Dan hoaxnya modelnya itu memang sifatnya muncul dari media.com di daerah ataupun juga di skala nasional.
Dan kemudian menjadi acuan publik.
Misalkan saya ambil contoh di Pasuruan, pemilihan wali kota di Pasuruan itu ada beredar skor debat.
Dan skor debat ini memenangkan salah satu kandidat sehingga kandidat yang lain kemudian melaporkan.
Terkait dengan skor itu. Padahal KPU tidak membuat penskoran dalam debat, misalkan seperti itu.
Dan juga yang lain itu banyak sekarang surat palsu beredar dari gubernur terutama untuk kemudian meminta dana pengamanan pilkada.
Dan ini di berbagai provinsi, ada di Kaltim, Kalbar, NTB, Sumut, bahkan di Papua juga.
Jadi kemudian surat palsu tadi dimanfaatkan oleh pihak-pihak.
Tertentu untuk bisa mendapatkan dana untuk kepentingan mereka tentu saja.
Nah, hal hal seperti itu yang saat ini sedang banyak muncul.
Prof Widodo, ini kan pilkada pertama di tengah pandemi.
Adakah kemudian informasi hoax yang berkaitan dengan pandemi misalnya?
Sehingga membuat masyarakat menjadi takut untuk datang ke TPS atau kemudian menguntungkan paslon tertentu.
Ya, kalau dari sisi hari-hari terakhir ini lebih banyak nuansanya untuk mengais kepentingan.
Kepentingan pribadi ya.
Jadi lebih banyak pada misalkan dana pengamanan pilkada dan seterusnya.
Tetapi juga persaingannya muncul pada saat menggunakan acara debat.
Kalau yang khusus melarang atau menjadi golput tidak datang itu secara spesifik tidak ada.
Oke, oke. Memang lebih banyak menguntungkan pribadi.
Tapi untuk mendorong masyarakat agar golput ini belum ada temuannya ke arah sana.
Tapi Prof, dari Kominfo ketika sudah menemukan ada temuan isu-isu.
Kemudian berbagai hoax yang ada di media sosial ya, di platform digital.
Apa kemudian Prof setelah itu?
Ya, kami sekarang ini dengan adanya MOU bersama antara KPU, Bawaslu, Kominfo, dan juga Polri.
Ini sekarang bahkan Bawaslu itu ngantor bersama di Kominfo untuk menyelesaikan persoalan-persoalan ini agar supaya cepat selesai.
Dan ini penting karena memang waktunya pendek ya.
Masa kampanye ini kan sangat pendek.
Sehingga kita membutuhkan solusi-solusi.
Kalau dari sisi Kominfo ya kita take down, kita hilangkan berita-berita yang hoax itu.
Baik yang sifatnya disinformasi, misinformasi, ataupun malinformasi.
Jadi langsung di take down begitu ya.
Yang sifatnya disinformasi, malinformasi, dan beberapa hal yang lainnya.
Prof, kalau ini kan isunya beragam ya, Prof.
Di pilkada sebelumnya atau dalam momentum politik yang lain sering kali kemudian isu hoax itu atau disinformasi itu kemudian berbau.
Misalnya ada sarakah dan apa yang menguntungkan salah satu paslon misalnya dan lain sebagainya.
Kalau di tahun ini, Prof, apa isu yang kemudian paling mencuat sebenarnya yang sering kali ini muncul dan juga bisa sangat menyesatkan informasi masyarakat?
Ya tentu karena ini pandemi COVID ya.
Jadi kalau pilkada ini kan isu hoax hoax ini kan biasa terjadi.
Tetapi karena ini pandemi, justru yang kita khawatirkan nanti isu-isu yang bisa mengganggu kelancaran proses di TPS.
Misalkan ada informasi yang mengajak tidak usah ikut bergabung di TPS.
Kemudian isu yang mengancam adanya klaster baru dan seterusnya yang berbau bau menurunkan partisipasi masyarakat terhadap proses pilkada ini.
Oke, Prof Widodo, hoax sebetulnya bukan barang baru ya Prof.
Tapi mengapa kemudian ini terus ada? Apakah memang sulit untuk membendungnya atau bagaimana, Prof?
Atau pengawasannya memang perlu
Diperketat lagi sehingga informasi yang beredar terserak di media sosial ini betul-betul bisa difilter.
Sehingga masyarakat juga kemudian tidak menjadi korban dari penyebaran informasi hoax.
Tapi dijawabkan nanti Prof Widodo. Kita break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di CNN Indonesia Election.
Kami masih membahas, kali ini fokus membahas soal ancaman informasi hoax yang ini marak.
Apalagi menjelang pilkada serentak.

Saya masih bersama dengan Profesor Widodo Muktiyo, Dirjen Informasi dan juga Komunikasi Publik dari Kemenkominfo.
Prof Widodo, tadi kita sudah bahas banyak ya Prof soal apa bentuk-bentuk hoaxnya, kemudian isu-isu apa kemudian yang paling mencuat dijadikan konten hoax begitu di jelang pilkada serentak.
Tapi Prof, kita tahu bahwa sebetulnya hoax dan juga informasi palsu ini kan bukan barang baru ya Prof.
Yang sebetulnya bisa juga harusnya diantisipasi sejak awal.
Apakah memang cukup sulit, Prof, untuk membendung beredarnya informasi hoax yang ada di masyarakat, apalagi yang berserakan di media sosial?
Ya, karena yang pertama memang sekarang ini setiap individu itu bisa memproduksi, bisa mengkonsumsi, bisa mendistribusi pesan.
Dan yang kedua ini konsekuensi dari peradaban digital ya.
Jadi memang akhirnya kami dari pemerintah setiap saat membersihkan dunia virtual digital kita.
Dengan berita-berita yang tidak bagus.
Dan itu membutuhkan partisipasi masyarakat juga.
Jadi tidak mungkin hanya pemerintah saja yang membersihkan itu.
Sehingga kami mengembangkan literasi anti hoax ini melibatkan masyarakat dan juga berbagai ragam isu, multi platform.
Termasuk juga lintas kementerian, lintas sektoral ini kita libatkan.
Untuk bersama-sama menghadapi adanya situasi yang ini barangkali konsekuensi dari adanya masyarakat.
Yang bisa memproduksi langsung ke dunia online ataupun medsos ini.
Ini jadi masyarakat bisa one to many lewat beragam platform ya Prof sebetulnya.
Dan juga implikasi dari dunia media baru begitu.
Sehingga banyak banyak informasi yang bisa dibuat oleh masyarakat.
Tapi kalau tadi Anda bicara soal literasi, Prof Widodo,
Apa upaya literasi digital?
Literasi kepada masyarakat yang dilakukan oleh Kominfo atau pemerintah.
Agar kemudian masyarakat kita bisa lebih jernih dalam memfilter informasi-informasi yang masuk ke mereka?
Ya, di samping literasi anti hoax tadi kami juga mengedepankan literasi digital pada umumnya.
Jadi bagaimana kita mengantisipasi secara cerdas dalam bermedsos.
Juga bagaimana kita menambah pengetahuan-pengetahuan dan kesadaran menghadapi medsos.
Dan itu kita gaungkan menjadi gerakan nasional.
Gerakan Nasional Siberkreasi untuk bisa.
Menyadarkan masyarakat.
Di samping itu kalau di Permenkominfo juga ada nomor 19 tahun 2004 itu menyebutkan penanganan situs internet bermuatan negatif itu adalah juga adanya jasa akses internet dengan pemblokiran mandiri.
Jadi yang punya kegiatan yang berbasis pada akses internet itu diberikan kewenangan untuk bisa melakukan pembersihan.
Kalau memang di platformnya ada sesuatu yang
Yang tidak menyehatkan buat publik.
Karena memang fungsi di Undang-Undang ITE juga di samping untuk transaksi ekonomi juga untuk transaksi secara lebih luas lagi melindungi masyarakat.
Jadi konteks melindungi itu adalah melindungi dari berbagai konsekuensi era post-truth ini, konsekuensi dari era echo chamber ini.
Dan itu untuk kepentingan publik.
Jadi kita betul-betul di era digital ini melindungi publik dari informasi.
Jadi racun yang mengganggu pikiran-pikiran kita.
Artinya bisa kemudian jauh lebih sulit, Prof?
Iya, jadi memang kalau dilihat dari keniscayaan peradaban digital ini pada saat setiap individu bisa memproduksi, bahkan memproduksinya bisa banyak.
Ini kita juga melawannya juga harus bersama-sama.
Gitu ya, karena kita ingin menumbuhkan kesadaran baru bahwa mari kita menjadikan informasi itu menjadi.
Data, menjadi knowledge yang akhirnya menguatkan peradaban ini.
Menjadi food for the soul ya, menjadi makanan yang menyehatkan kita.
Dan ini kita harus sepakat bahwa informasi itu ada yang baik, ada yang nggak baik.
Makanya tadi dipisahkan ada yang disinformasi, pasti itu disengaja ya.
Tapi kalau misinformasi itu kadang-kadang tidak disengaja tapi tahu-tahu merugikan.
Termasuk juga malinformasi. Malinformasi itu juga merugikan pihak lain ya.
Jadi pembahasan pengetahuan tentang.
Hoax ini memang betul-betul harus secara jernih kita maknai agar supaya kita juga bisa memaknai hoax ini bukan hitam putih.
Tapi ini betul-betul kita cermati dengan hati-hati dan juga dengan melibatkan semua stakeholder masyarakat.
Trennya bagaimana sih Prof? Ini tren katakanlah sejak pilkada mulai berlangsung.
Ini kan kita sekitar tinggal 2 mingguan lagi.
Ini trennya apakah kemudian memang semakin banyak ya hoax yang beredar, isunya juga semakin beragam.
Atau sampai sejauh ini masih terkendali?
Atau masih di angka yang sebetulnya masih bisa dikendalikan oleh pemerintah?
Kalau yang khusus pilkada memang masih tadi saya sampaikan ada bentuk-bentuk yang nuansanya ingin mencari untung di tengah situasi ini.
Tetapi kalau dari sisi COVID ya per hari ini pun juga sudah lebih dari 1.245 hoax yang terkait dengan COVID.
Jadi memang ini COVID ini kan sebenarnya musuh kita bersama ya.
Tetapi tetap saja hoaxnya banyak sekali.
Jadi memang ada masyarakat yang mungkin iseng juga.
Bahkan datanya tidak akurat, itu jumlahnya 51.
Jadi ini sesuatu yang harus kita jelaskan pada publik bahwa kita ingin membersihkan dunia medsos ini untuk kebaikan kita semuanya.
Agar supaya kita ini bisa tidak.
Termakan pada penyakit yang disebut dengan infodemik atau tsunami informasi.
Oke, jadi sekarang ada dua paling tidak.
Ada hoax terkait dengan COVID-19, ada hoax yang soal pilkada.
Dan kedua isu ini bisa kemudian dicampurkan sebetulnya, Prof ya, dengan tujuan yang tidak baik tadi.
Ya, jadi kalau dilihat dari fenomena hoax yang kami cermati, memang akhirnya dua-duanya itu bisa sulit dipisahkan.
Karena di pilkada sendiri kan juga.
Salah satu poin penting pesan kita adalah pemilih yang sehat.
Jadi kita memang masuk di dalam ranah COVID.
Dan itu menjadi utama.
Sehingga memang jadi tumpang tindih atau mix ya.
Tetapi kita pisahkan.
Dalam konteks ini memang kami di des pilkada ini memisahkan antara yang COVID dengan yang isu-isu pilkada spesifik.
Oke, Prof, kita break terlebih dahulu.
Segmen terakhir dialog singkat sekaligus closing, saya akan tanya juga Prof.
Ini kan sering kali kemudian hoax dijadikan senjata ya Prof.
Dalam pilkada, senjata politika atau senjata untuk menghasut dan lain sebagainya.
Menurut Anda apa yang membuat kemudian masih banyak pihak yang menggunakan hoax ini sebagai senjata politik tadi itu?
Apakah karena ini berbiaya murah?
Ataukah ini mudah dilakukan?
Atau apa sebetulnya Prof dari kacamata Anda?
Tapi kita bahas usai jeda berikut ini, tetap bersama kami.
Profesor Widodo Muktiyo, Dirjen Informasi dan Komunikasi Publik Kemenkominfo masih bersama dengan kami.
Mengapa kemudian masih banyak oknum atau masyarakat yang memanfaatkan hoax ini, Prof?
Apalagi dalam konteks kepentingan politik misalnya atau dalam mendekati pilkada.
Menurut Anda kenapa, Prof?
Ya, karena memang sekarang ini.
Ini kan kampanyenya tidak kumpul banyak orang, ribuan orang.
Di mana kalau sebelum COVID itu kampanye kan bisa menjadi sebuah berita.
Dan itu diekspos oleh banyak media.
Nah, sekarang ini kampanyenya lewat virtual.
Sehingga siapa pun sulit untuk mengekspos menjadi sebuah realita.
Nah, situasi ini yang kemudian menuntut para pasangan calon untuk membuat konten konten kreatif.
Agar supaya bisa menyampaikan kepada publik.
Nah, di situlah sebetulnya.
Ada tantangan-tantangan tersendiri akhirnya memunculkan konten kreator konten kreator yang bisa jadi.
Karena berbasis pada keinginan.
Bukan berbasis pada fakta yang di lapangan misalkan.
Nah, ini memunculkan kerawanan-kerawanan baru sekaligus pada pihak yang lain.
Itu juga akan bisa melahirkan narasi narasi menurut selera mereka.
Jadi tidak hanya akunnya di pasangan calon ataupun tim sukses.
Tetapi orang lain pun juga akan bisa merekayasa dengan demikian mudahnya.
Supaya terjadi berita-berita yang menyesatkan publik.
Nah, ini situasi di mana kampanye semua lebih banyak virtual ini akan melahirkan orang membuat kreativitas untuk menjadikan hoax.
Oke, oke. Artinya ini Kominfo harus lebih giat lagi nih, Prof.
Patroli sibernya, Prof.
Apalagi di media sosial.
Betul, ini justru menjadi tantangan kita.
Karena memang kalau biasanya kan misalkan satu lapangan terus media mengekspos berdasarkan fakta.
Kalau sekarang kan tidak.
Jadi ini dari sisi paslon juga.
Tetapi dari sisi biaya jadi lebih irit.
Jadi ini proses pilkada kali ini dari sisi biaya secara umum bisa menjadi lebih hemat.
Dan tantangan para paslon juga lebih dituntut kreativitas.
Dan transformatif lah, pemimpin yang betul-betul mampu mentransformasi ide gagasannya.
Bukan pemimpin yang cenderung pragmatis ya.
Nah, ini mobilitas berbasis virtual ini menarik untuk bisa membangun peradaban.
Indonesia dengan adanya COVID ini bisa melahirkan pemimpin-pemimpin yang visioner, yang transformatif.
Dan mengecilkan transaksi yang pragmatis. Ini.
Sehingga kami pun dari sisi Kominfo menggalakkan betul kualitas berdemokrasi melalui pesan-pesan di berbagai channel yang kita miliki.
Kita juga tunggu, Prof, bagaimana pemerintah bisa semakin rajin ya.
Begitu semakin giat untuk menjaga.
Ruang-ruang publik dari informasi hoax seperti ini.
Karena ini menjelang pilkada yang tentu saja kalau kemudian dibiarkan bersama-sama.
Apalagi juga tidak ada partisipasi dari masyarakat juga untuk memendungnya.
Ini bisa mengancam kualitas demokrasi kita.
Prof. Widodo Muktio, terima kasih banyak sudah bergabung bersama dengan kami di election pada malam hari ini.
Terima kasih banyak, Prof.
Dan demikian CNN Indonesia Election malam hari ini.